Keterangan dari pihak damkar pada saat ingin evakuasi dan melakukan pemadaman.
Di dalam kamar tidak ada jendelanya.
Karena kami belum sempat masuk.
Mungkin nanti kami akan koordinasi dengan pihak Puslabfor Bareskrim Polri.
Untuk melakukan olah TKP.